Kawasan wisata Batu Karas di Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat menjadi salah satu destinasi wisata libur Imlek.
Pantai yang diapit dua tanjung ini memberikan pemandangan yang indah dari sejumlah pesisir yang masih alami.
Kami ajak Anda ke sana sekarang untuk menjadi destinasi wisata Anda nanti bersama keluarga.
Kawasan wisata Batu Karas yang terletak di Kecamatan Cijulang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat ini
Merupakan salah satu alternatif wisata pantai yang bisa dikunjungi masyarakat.
Pantai yang diapit dua tanjung atau daratan yang menjorok ke laut ini juga memiliki beberapa kawasan pesisir yang masih alami.
Salah satunya Pantai Batu Nunggal.
Kondisi Pantai Batu Nunggal masih bersih dengan airnya yang berwarna biru.
Untuk dapat ke pantai ini, pengunjung harus menggunakan perahu.
Perjalanan hanya memakan waktu tempuh 10 menit dengan biaya
Rp50.000. Ya memang sebelumnya kita biasa ke Pangandaran lah.
Kebetulan Pangandaran kan sumpek, jadi ya kita pilih sini aja lah ke Batu Karas.
Hitung-hitung perbandingan lah wisata alamnya kayak gimana, Mas.
Apa aja nih pilihannya di sini?
Banyak juga, Mas.
Ya, pantai yang alaminya juga. Terus kan kalau berenang kita bisa lebih leluasa. Terus pantainya lebih tenang juga, Mas. Oh gitu.
Kalau masalah kebersihan pantainya?
Kalau dibanding sama Pangandaran lebih bersih ini, Mas.
Selain menyuguhkan pemandangan pantai yang indah, di Batu Karas juga tersedia berbagai wahana permainan air, di antaranya banana boat.
Yang paling banyak dipakai digunakan para pengunjung.
Permainannya, Pak.
Sebenarnya dua-duanya laku, Mas.
Untuk sekali menggunakan salah satu wahana permainan tersebut, pengunjung dikenakan biaya Rp50.000 per orang.
Sementara untuk tiket masuk ke kawasan Batu Karas, pengunjung dikenakan biaya Rp25.000 per satu kendaraan pribadi.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.